Kenapa lo senyum-senyum gitu?
Sih, udah sana, sana, pergi, pergi, pergi.
Kenapa kamu biarkan Reva pergi malam-malam begini?
Ih, kok aku ngebiarin.
Mas kayak gak tau Reva aja, Mas.
Mas tanya aja Bagas, tanya aja Surti.
Pas Bagas mau ngelarang Reva, mau mencegah Reva untuk pergi naik motor.
Reva malah naik motor terus digas kenceng kenceng.
Si Bagas megang motor nih kuat-kuat.
Bagas ngegas kenceng kenceng kenceng sampai tuh ya.
Banyak asap sampai bagus tuh.
Dia pergi deh.
Sekarang Revanya pergi ke mana?
Nah, yang aku denger-dengar nih ya, Mas, ya.
Pergi ke rumah sakit buat jenguk Boy karena kan Boy abis digebukin sama Bagas.
Udah. Mas mesti telepon dia sekarang.
Gak diangkat-angkat.
Jangan-jangan Bagas udah ambil.
Sorry, gimana suaranya putus-putus?
Halo, ntar cari sinyal dulu ya.
Lo udah berhasil belum dapat HP-nya Reva?
Pokoknya semua beres.
Ah, bagus, bagus, bagus, bagus.
Itu baru kerja yang sangat-sangat bagus.
Oke, gue akan transfer duit.

Tetapi setelah gue dapet handphonenya Reva ya.
Tapi saya ngerampas nggak sendiri, Bu.
Saya menyuruh anak buah saya.
Nanti saya akan ambil setelah saya antar Non Repa sampai ke rumah.
Oke, gak masalah.
Satu masalah sudah kelar.
satu masalah sudah kelar

Oke, sekarang tinggal.
Gue harus mikir keadaannya Boy.
Telepon Tante Marisa.
Bentar ya.
Kenapa nggak di sini aja?
Katanya. Oh, di rumah sakit kan, Boy.
Jangan ganggu sama pasien dong.
Tante, gimana keadaannya Boy, Tante?
Loh, bukannya Boy lagi di rumah sakit, lagi terluka parah, Tante?
Hah? Kamu?
Kok bisa tahu? Siapa yang ngasih tahu kamu?

Aku tahu dari temennya Boy.
Aku selalu memantau Boy, Tante, dari jauh.
Jadi yang ngasih tahu itu temennya Boy.
Iya sih bener.
Si Boy mau masuk rumah sakit, ini tante aja di rumah sakit jagain si Boy.
Gimana keadaannya Boy, Tante? Dia terluka parah.
Atau gimana, Tante? Aku pengen ke rumah sakit sekarang. Aku pengen lihat keadaannya Boy.
Kasih tau gak ya?
Adriana, ini kan udah malem, kamu gak usah repot.
Gak apa-apa kok, kamu di rumah aja.
Lagian si Boy itu udah sadar.
Gak bisa, Tante.
Kalau aku belum tahu keadaannya Boy langsung, Tante.
Aku harus lihat langsung, Tante.
Tante boleh ya?
Rumah sakit mana ya, Tante? Aku pengen jenguk Boy.
Hah? Kamu gak bisa tidur?
Tante di rumah sakit Medika.
Terima kasih, Tante cantik.
Aku ke rumah mama ya sekarang ya, Mas.
Kok malam-malam begini saya apa nggak bisa besok aja?
Mas, Mas inget gak tadi aku cerita pas mama lagi jalan ke rumah?
Tiba-tiba mama gak enak badan gitu.
Akhirnya mama pulang ke rumah lagi.
Nah, pas di rumah mama udah minum obat dan udah istirahat.
Tapi tiba-tiba badan mama makin gak enak gitu, Mas.
Terus masih pusing.
Nah, sekarang.
Mama mau ke rumah sakit.
Nah kalau sendirian kan kita khawatir, Mas.
Apalagi dia di rumah juga sendirian.
Maksud aku mau ke rumah mama.
Terus aku mau anterin mama ke rumah sakit.
Ya, boleh ya Mas ya, kasihan mama loh.
Gimana ya, pekerjaan Mas belum selesai.
Jadi mungkin Mas nggak bisa antar kamu, sayang.
Gak apa-apa, aku bisa pergi sendiri kok.
Ayo udah, sekarang gini.
Biar supir yang antar kamu.
Gak lama juga mereka datang kok, ya.
Mas, itu dia yang jadi masalah.
Ini udah terlalu lama, Mas.
Aku gak tega sama mama.
Ya udah kalau gitu, kamu hati-hati ya.
Kalau ada apa-apa, langsung telepon. Ya.
Ya udah aku berangkat dulu.
Tapi bener, kamu gak apa-apa nggak diantar sama Mas?
Yang aku cintai, oke?
Ntar aku kabarin Mas.
Kenapa lo senyum-senyum gitu?
Sih, udah sana sana.
Kok aneh banget ya?
Kayak mau pergi ke mana nih orang?
By the way, kenapa dia nggak ada punya perasaan takut ya?
Kan gue udah nyampe rumah.
Gue bisa aja nyampein rekaman itu ke bokap.
Tapi udah pulang kan? Reva.
tapi udah burang kan
Kamu ini gimana sih?
Makin susah dia jadi atur.
Malam-malam keluar rumah.
Padahal besok kamu masih ada ujian kan?
Aku keluar rumah malam-malam.
Itu karena ulah bodyguard suruhan papi.
Papi tahu gak sih?
Dia itu abis.
Dia tuh habis hajar si Boy sampai babak belur.
Dan sekarang Boy itu masuk rumah sakit dan belum sadar juga, Pi.
Baguslah kalau memang si Boy sampai masuk rumah sakit.
Maksud papi apa sih?
Kamu kan tahu.
Si Boy itu kan ahli bela diri.
Jadi nggak mungkin dia dipukul diam aja kan?
Pasti dia akan melawan.
Jadi ini namanya pertarungan yang fair.